Puluhan sampan atau ponton timah milik penambang ilegal dibakar.
Petugas Polres Bangka dan Satpol PP Kabupaten Bangka.
Sarana menambang timah ilegal itu dibakar dengan bantuan nelayan.
Yang beroperasi di kawasan Sungai Perimping, Bangka Belitung.
Saat menyisir Sungai Perimping, Kecamatan Riau Silip, Kabupaten Bangka, Bangka Belitung,
Petugas mendapati puluhan ponton timah ilegal disembunyikan di balik hutan bakau.
Puluhan ponton tersebut lantas dibongkar dan dibakar.
karena merusak hutan bakau atau hutan konservasi.
Sedikitnya 50 ponton timah ilegal yang dibakar petugas gabungan.
Petugas pun menyita puluhan mesin milik penambang ilegal yang beroperasi di hutan konservasi.
Sementara para pemilik ponton melarikan diri saat disisir petugas.
Tidak ada warga yang mengakui ponton milik mereka.
Kita giat hari ini penertiban tai apung, tambang ilegal.
Dilakukan di Sungai Perimping.
Ini di mana di sini.
Ini ditambahin semua tumbuhan bakau.
Dan ini merupakan salah satu kawasan hutan konservasi yang ada di Kabupaten Bangka ini.
Dan kita sudah melihat kerusakannya yang cukup parah.
Sehingga kita bersama-sama dengan pemerintah daerah.
Dan juga dibantu dari kelompok nelayan di Sungai Perimping dan sekitarnya.
Sebelumnya, petugas sudah sering memperingatkan para penambang timah ilegal.
Agar tidak lagi menambang di kawasan hutan bakau.
Namun para penambang ilegal tetap melakukan aktivitasnya.
Secara diam-diam. Denny Wahyono, Pangkal.